Bener juga lo di.
Kira-kira cincinnya si Pur laku berapa ya, Jak?
Masa kamu gak tahu, Jak?
Kamu tadi kan udah lihat cincinnya.
Gue emang udah lihat.
Tapi kan gue nggak tahu beratnya berapa.
Beruntungnya jadi sipur.
Lu gimana sih, Tis, jadi orang?
Pelan-pelan gimana, Jak?
Tadi waktu Pur bilang Pur nemuin.
Lo suruh balikin ke orangnya.
Sekarang lu ngarepin laku berapa?
Yang mau dipotokopi.
Bukannya kalau dekat kampus itu.
Suka banyak tempat fotokopi.
Tapi saya kan masih libur.
Mau aku anterin ke tempat fotokopi yang lain?
Saya masih capek.
Kalau gitu aku aja yang fotokopiin.
Emangnya aku kelihatan bercanda?
Kan mau yakinin aja.
Mari. Assalamualaikum.
Mau kemari.
Kagak nelpon gue, Im. Kagak kepikiran. Egois lu. Lah, kok gua? Ulu ulu Haji, Babe, udah tuh udah, maafin aja. Ini kan masih suasana Lebaran atuh Ji.
Maafin lahir batin ya, Ji. Iya, gue juga. Bang, fotokopi. Oh iya. Satu buku. Nggak semua. Yang mana? Yang ini. Oh.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Emput. Iya, Nya. Sendirian lo? Iya. Bang Udahnya lagi di kerjaan.
Tapi ntar Nyak panggilin ya. Nggak usah, Nyak. Emang kenapa? Biar Emput aja yang samperin. Lu
Tahu tempatnya? Ntar kan tanya-tanya. Ya udah sono, biar lu ntar biasa nyamperin calon laki lu. Ya.
Sama-sama. Udah beres kan? Bentar, aku lihat dulu. Tempat fotokopinya jauh. Nggak terlalu jauh. Emang kenapa? Halaman yang kamu fotokopi salah. Maaf, Bang. Ada apa, Mbak? Mau tanya, lihat Bang Udin nggak? Enggak, Mbak. Tok, lu lihat gak? Kagak, Mbak.
Gram ya, Jack? Gimana gua tahu? Lo bawa aja ke.
Toko emasnya kan disuruh ditimbang. Kalau segramnya lima.
Emput nyari Bang Udin.
Abisnya di rumah nggak ada.
Saya emput, Pak Haji.
Iya, kesampean juga gua.
Pengen ketemu lo.
Udin banyak cerita sama gua.
Gue belum narik, Jak.
Jangan kesorean.
Ntar keburu gue nganter kue.
Wah, kalian kuliah nih enak kali.
Kalian itu duduk-duduk dapat duit.
Janganlah, bisa-bisa suamiku marah nanti.
Kalau begitu, biar aku aja yang narik.
Emput pulang aja ke rumah.
Kalau Bang Udin nggak mau ikut pulang.
Emput di sini aja.
Iya, jangan pada berantem.
Siapa yang berantem, Pak Haji?
Si Emput kagak mau pulang juga.
Kalau diterusin bisa berantem.
Tuh kan, Pak Haji marah gara-gara emput.
Kok gara-gara emput sih, Bang?
Din, udah ajak si Emput pulang ke rumah lu.
Saya belum mau pulang, Pak Haji.
Iya, tapi kan ada si Emput, tamu lo.
Hormatin kalau ada tamu.
Tapi jangan lupa kopi lu bayar dulu.
Purnomo, aku kan sering naik ojek kau.
Sekali-sekali nih, kau kasih aku diskon.
Maksudnya diskon gimana?
Diskon setengah harga.
Nanti saya turunin di itu tuh.
Kenapa kau turunin aku di lapangan?
Itu sesuai sama jarak, Mbak.
Yang setengahnya lagi jarak ke sini.
Pulsa aja lah.
Begitu lebih tepat.
Makasih, Bang.
Saya sampai di sini aja ya.
Ulu ulu mau atuh be.
Terus lu ngapain sampai di sini?
Babe lupa ya?
Haji, jalan saya kan ke situ.
Babe sama Haji jalannya kan ke sana.
Lo, Rod, yang salah.
Kira-kira cincinnya si Pur laku berapa ya, Jak?
Mana gua tahu.
Masa kamu gak tahu, Jak?
Kamu tadi kan udah lihat cincinnya.
Gue emang udah lihat.
Tapi kan gue nggak tahu beratnya berapa.
Jak, beruntungnya jadi sipur.
Coba saya yang nemuin cincinnya.
Lu gimana sih, Tis, jadi orang?
Pelan gimana, Jak?
Tadi waktu Pur bilang Pur nemuin.
Lo suruh balikin ke orangnya.
Sekarang lu ngarepin laku berapa?